Dia memang miskin.
Tapi harga dirinya lebih mahal dari berlian sekalipun.
Aku semakin mencintai dia.
Jadi dia sudah menemui ibu perempuan itu dan nanti sore dia akan balik lagi ke situ.
Kedengarannya nih, Pak Imam bahagia sekali.
Ini nggak boleh dibiarkan terjadi.
Tapi kamu tahu kan rumahnya?
Kasih uang segini banyak.
Jangan sentuh uang itu.
Kamu kenal sama dia, Sas?
Iya, dia itu cuma seorang penipu.
Kamu ke mana aja? Saya udah cari kamu ke mana-mana.
Aditya, ada yang mau saya ceritain sama kamu.
Sepertinya ada seseorang yang mau cari masalah sama saya.
Tadi ada laki-laki datang ke sini bawa uang untuk ibu.
Tapi saya juga nggak tahu siapa dia sebenarnya.
Tunggu, tunggu, tunggu sebentar.
Tolong kamu ceritain masalahnya dari awal.
Jadi waktu itu saya ketemu dia di jalanan.
Dia hampir aja menabrak anak kecil.
Mbak, semuanya udah beres dan kita bisa langsung pulang.
Mbak Nadia, ini hasil tesnya.
Alhamdulillah semua baik.
Terima kasih ya, suster udah ngerawat saya selama ini.
Ya, sama-sama. Selamat jalan ya.
Suster, saya mau ketemu dong sama dokter yang udah nyelamatin nyawa saya.
Maksudnya Dokter Aditya?
Saya mau ketemu sama dia sebelum saya pulang.
Baiklah, kalau begitu saya akan coba mencarinya.
Kalau gitu saya permisi ya.
Ya, kamu tolong pegangin ya.
Jadi dia datang jauh-jauh ke sini hanya untuk menemui kamu.
Iya, dan dia juga coba ngambil hati ibu dengan ngasih uang.
Masya Allah, Sas.
Bagaimana kalau dia
Punya niat kurang baik terhadap kamu.
Iya, dan untung aja ada Bang Fandi.
Kalau enggak, mungkin saya udah ketangkep.
Ya sudah, Sas.
Ibu, Saskia, buang uang itu.
Enggak, saya nggak akan buang uang ini, tapi akan saya kembalikan.
Dia bilang dia menginap di hotel sekitar sini, Sas.
Ya sudah, kalau gitu kita jalan aja sekarang.
Ya udah Bang, tolong temenin ibu ya.
Bu, saya pergi dulu.
Maaf, Mbak Nadia, Dokter Adityanya baru saja pergi.
Ya udah nggak apa-apa.
Mungkin saya memang belum ditakdirkan ketemu dengan orang yang udah nyelamatin nyawa saya.
Tapi mungkin dia masih ada di parkiran, Mbak.
Mbak Nadia. Yang mana, Sus? Itu.
Tapi saya sudah ketemu sama ibunya.
Dan ibunya baik sekali, Ma.
Terus kamu bilang kalau Mama juga mau ketemu?
Dan setelah itu.
Saya pasti akan langsung ngajak dia untuk ketemu sama Mama.
Oh ya, terus, terus?
Tapi, Mah, mereka dari keluarga miskin.
Mama nggak keberatan kan?
Sayang, anak gadisnya adalah harta yang paling berharga buat mereka.
Dan Mama sama sekali nggak masalah kok.
Mereka mau berasal dari keluarga miskin atau kaya.
Saya juga sudah memberikan uang sama mereka.
Dan mereka senang sekali, Ma.
Ya udah nggak apa-apa.
Terserah apa yang mau kamu lakukan.
Yang penting Mama ingin segera ketemu dengan gadis itu.
Secepatnya apa pun caranya.
Selamat siang, Mbak.
Apa betul Bapak Imam menginap di sini?
Sepertinya sekarang saya sedang melihat dia, Ma.
Mungkin dia mau bertemu dengan saya.
Oh ya? Bagus dong.
Ya udah cepet kamu ketemu dia ya.
Saya mau menitipkan ini untuk disampaikan kepada beliau.
Baik kalau gitu, terima kasih, Mbak.
Tadi perempuan itu menitipkan surat ini untuk Bapak.
tolong jangan mendekat pak imam
Sih?
aku mau pergi
Tolong.
aku mau pergi
Pak Imam.
Saya sudah mengembalikan uang Bapak.
Jadi tolong jangan ganggu keluarga saya lagi.
Saskia, saya tidak bermaksud seperti itu.
Kejadian waktu itu tidak hanya lebih sekedar kecelakaan.
Saya ingin kita melupakan semuanya.
Saskia, saya ingin mengenal kamu lebih dekat.
Itu pun kalau kamu mengizinkannya.
Bos, benar kan?
Gadis itu datang lagi.
Dia pasti datang ingin minta maaf.
Atas perlakuan dia waktu itu.
Dan apalagi dia sudah tahu sekarang siapa bos sebenarnya.
Dia ke sini bukan untuk berterima kasih.
Tapi untuk ini.
Mengembalikan uang dari saya.
Dia memang miskin.
Tapi harga dirinya lebih mahal dari berlian sekalipun.
Aku semakin mencintai dia.
Jadi dia sudah menemui ibu perempuan itu dan nanti sore dia akan balik lagi ke situ.
Kedengarannya nih, Pak Imam bahagia sekali.
Ini nggak boleh dibiarkan terjadi.
Tapi kamu tahu kan rumahnya?
Ya iyalah di desa.
Tapi alamatnya di mana?
Tempat tinggal jelasnya di mana?
Dia punya rumah kan?
Ya punya, Non.
Ya udah sana cari tahu.
Imam sayang, kamu akan mendapat kejutan besar.
Seneng banget ya.
Akhirnya kita bisa pulang ke rumah, Nat.
Kakek pasti seneng banget kalau tahu Mbak Nadia sama kamu masih hidup.
Aku bingung, ini kebetulan atau memang takdir aku.
Aku sama sekali gak mau mikirin.
Tapi dia terus gangguin aku.
Ya Allah, tolong beri hambamu petunjuk.

Sas, uangnya sudah kamu kembalikan. Iya.
Udah, Bu.
Saya juga udah bilang supaya dia jangan ganggu kita lagi.
Supaya dia nggak merasa kalau dia orang kaya yang bisa mempermainkan orang seenaknya.
Ibu khawatir dia akan ganggu kita lagi.
Saya bicarakan dulu dengan pihak rumah sakit.
Terima kasih ya, Nak.
Jam berapa katanya Nadia mau pulang?
Mungkin sebentar lagi, Tuan.
Tuan jangan bilang sama Nona Dia tentang perkataan saya tadi siang.
Saya takut, Tuan.
Saya takut Nona dia marah sama saya.
Buat apa saya cerita sama Nadia?
Saya tahu Nadia berbohong untuk membahagiakan saya.
Tapi sekarang saya jadi tahu seberapa buruknya kondisi saya.
Jadi sekarang saya akan berusaha untuk membahagiakan dia. Selama saya dikasih kesempatan hidup. Ya sudah. Dina, itu seperti
Kamu? Kenapa ini hancur semua ini?
Nadia nggak apa-apa, Kek. Nadia minta maaf ya.
Nadia nggak sempat bawain obat itu buat kakek.
Kamu sudah selamat saja. Kamu sudah pulang, kakek sudah senang, sayang.
Kakek baik-baik aja kan?
Oke, baik-baik aja. Ya, kamu juga kan ya.
Nadia kangen, Kak.
Sampai jumpa.